Ya, pernyataan Wakil Menteri Hukum dan Hak Azazi Manusia Edward Omar Sharif Hiariej.
Yang menyatakan warga yang menolak vaksinasi COVID-19 dapat dijatuhi sanksi pidana menuai polemik.
Wamenkumham berdalih vaksinasi COVID-19 adalah bagian kewajiban warga negara untuk mewujudkan kesehatan masyarakat.
Dan untuk mengelaborasi pernyataan Wamenkumham tersebut,
Saya sudah terhubung dengan Edward Omar Sharif Hiariej, Wakil Menteri Hukum dan HAM Republik Indonesia.
Selamat malam Pak Wamen.
Selamat malam, Mbak.
Tadi Anda sudah menjabarkan mengapa kemudian Anda mengatakan bahwa warga yang menolak vaksinasi bisa dikenai sanksi pidana.
Tapi apa kemudian dasar Anda harus menyatakan bahwa warga yang menolak vaksinasi ini bisa dikenai sanksi pidana?
Ya, jadi pertama-tama saya mau meluruskan ya, karena CNN hanya mengambil pernyataan saya sepotong.
Anda kan seharusnya melihat itu keseluruhan karena itu kan acara seminar.
Seminar yang dilaksanakan oleh Ikatan Dokter Indonesia.
Dan dalam acara itu keynote speakernya adalah Pak Menteri Kesehatan.
Kemudian saya melihat dari sisi hukum dan judulnya itu sebetulnya adalah bagaimana kesadaran berbangsa dan bernegara.
Dalam mewujudkan kewajiban pemerintah.
Yang saya sesalkan, kutipan di CNN itu hanya mengambil sebagian dan itu bukan dalam, itu dalam proses tanya jawab.
Dengan kekarantinaan kesehatan waktu itu.
Oke, jadi maksud yang sebenarnya seperti apa kalau gitu, Pak Edi?
Begini, begini, begini. Kalau
Kalau Anda waktu itu mencuplik semua pernyataan saya dari awal, tidak akan terjadi polemik.
Jadi ini yang membuat mispersepsi itu bukan pernyataan saya, tapi pers.
Itu sering sekali pers tidak mengambil pernyataan secara utuh.
Ya, itu teguran sebetulnya.
Karena pers itu kan seharusnya netral dan objektif.
Jangan kemudian menyimpulkan lalu kemudian dibikin apa namanya.
Dan lain sebagainya.
Jadi ketika orang bertanya apakah vaksin itu kewajiban atau hak,
Ini tergantung dari undang-undang mana kita melihat.
Kalau kita merujuk kepada Undang Undang Kesehatan pasal 5 itu vaksin itu adalah hak.
kalau kita merujuk kepada undang undang wabah penyakit undang undang nomor empat tahun seribu sembilan ratus delapan puluh empat
Coba dilihat di pasal 14.
Itu adalah kewajiban.
Kalau dalam konteks kekarantinaan kesehatan itu adalah kewajiban.
Jadi sanksi pidana itu hanya sebagian kecil.
Itu maksud Anda begitu ya, Pak Edi?
Jadi di dalam seminar itu sudah saya katakan bahwa sanksi pidana di dalam undang-undang kesehatan.
Undang-Undang Wabah Penyakit, Undang-Undang Kekarantinaan Kesehatan.
Itu adalah hukum administrasi yang diberi sanksi pidana.
Sifat dan karakteristik hukum pidana administrasi adalah ultimum remedium.
Hukum pidana adalah sarana yang paling akhir.
Saya palingnya panjang sekali itu.
Paling akhir digunakan apabila peranata penegakan hukum lainnya tidak lagi berfungsi.
Kalau misalnya ada orang yang menolak vaksin, itu harus dilihat apa dasar dia penolakan.
Kalau dia menolak karena misalnya ya dia apa namanya tidak ingin vaksin A, dia maunya vaksin B.
Itu tidak menjadi masalah.
Atau misalnya ketika dia masih ragu dengan.
Kualitas vaksin tersebut.
Di sini bukan lalu kemudian serta merta ditegakkan.
Sanksi, apalagi pada pidana penjara.
Kalau yang bisa dipidana yang seperti apa kalau gitu Pak Edi?
Ya, ketika kita merujuk kepada undang-undang yang bersifat administrasi seperti itu,
Maka bukan pada persoalan penerapan sanksi, tetapi persoalan sosialisasi.
Jadi kita lebih pada persoalan persuasif ya.
Jadi ketika orang kemudian tidak mau vaksin,
Dibutuhkan sosialisasi, dibutuhkan pemahaman sehingga menimbulkan kesadaran bagi setiap orang.
Bahwa vaksin itu adalah suatu kewajiban.
Bahwa vaksin itu bukan untuk kepentingan diri sendiri.
Tetapi juga dalam rangka melindungi kesehatan orang lain.
Di sinilah yang saya katakan vaksin itu adalah hak tetapi sekaligus kewajiban.
Ingat bahwa dalam pelaksanaan hak setiap orang pun mempunyai kewajiban.
Kewajiban apa? Untuk menghormati hak orang lain.
Kira-kira begitu, Mbak.
Supaya ini lebih clear lagi intinya.
Sebetulnya bagi warga atau siapa pun yang menolak untuk divaksin ini bisa atau tidak dipidana sebetulnya, Pak Edi?
Supaya ini jadi kesimpulan begitu ya, sama sekali kita tidak potong.
Begini, kalau orang bertanya bisa dipidana, jawabannya bisa.
Tetapi apakah harus dipidana? Tidak.
Ini yang harus dipahami.
Bahwa kalau kita bicara mengenai ketentuan normatif, bisa.
Tetapi apakah itu yang akan diterapkan? Tidak mesti.
Karena apa? Kembali kepada fungsi ultimum.
Remedium itu tadi.
Dan ingat ya bahwa di dalam konteks hukum pidana administrasi bisa saja pidana kemudian diignore.
Yang digunakan adalah sanksi administrasinya.
Itu sebabnya mengapa ramai-ramai gubernur, bupati, wali kota dalam menerjemahkan kewajiban vaksin sebagai kebijakan pemerintah ini.
Lalu menerbitkan peraturan daerah.
Mengapa diserahkan kepada peraturan daerah?
Karena tingkat penularan.
Di masing-masing daerah itu antara satu dengan yang lain berbeda.
Yang tahu persis bagaimana tingkat penularan.
Bagaimana tingkat bahayanya penyakit tersebut adalah masing-masing daerah.
Oleh karena itu berbeda-beda.
Misalnya Perda DKI ancamannya adalah denda.
Denda itu adalah denda administrasi.
Sampai dengan 5 juta.
Maka pertanyaan lebih lanjut begini.
Kalau kemudian ada undang-undang tapi ada perda, mana yang digunakan?
Yang digunakan adalah perda.
Mengapa itu sebagai turunan dan pengejawantahan dari undang-undang itu sendiri.
Oke, tapi kalau kemudian aturan hukumnya mencantumkan sanksi pidana.
Apakah kemudian tidak mengkhawatirkan begitu bagi masyarakat?
Karena memang ada aturan hukumnya begitu kan Pak Edi?
Mbak, aturan hukum itu dibuat jauh sebelum kita bermimpi adanya pandemi.
Itu kan tahun 1984 undang undang itu dibuat.
Mungkin banyak saja belum lahir tuh.
Kemudian apa namanya, ada undang-undang kesehatan.
Lalu ada undang-undang kekarantinaan.
Kesehatan nomor 6 tahun 2018.
Jadi apa namanya, undang-undang itu sudah ada sebagai hukum positif.
Ya memang dia berlaku.
Tetapi pertanyaannya lebih lanjut.
Apakah serta-merta harus ditegakkan sanksi pidana?
Jadi fungsi dari arti dari kebijakan pemerintah untuk mewajibkan vaksin itu.
Adalah dalam rangka perlindungan kesehatan masyarakat secara keseluruhan.
Tapi mau tidak mau pernyataan yang Anda sampaikan begitu ya.
Kalaupun Anda mengatakan bahwa yang Anda sampaikan itu dipotong parsial begitu.
Tidak secara utuh.
Tapi kemudian menimbulkan reaksi di masyarakat.
Seharusnya itu kan saya menjawab pertanyaan.
Seharusnya juga media mengutip.
Bagaimana bunyi pertanyaan itu?
Celakanya CNN waktu itu hanya mengambil jawaban saya, tapi
Tidak apa namanya.

Tidak mengutip pertanyaan.
Jadi orang kemudian terjadi disinformasi.
Siapa yang disinformasi?
Ya pers yang membuat disinformasi, bukan saya.
Tapi kemudian sudah ada reaksi begitu Pak Edi.
Nah, lalu bagaimana kemudian nanti harus menanggapi reaksi ini?
Saya sudah meluruskan berita itu.
Saya sudah meluruskan berita itu di Kompas 2 hari yang lalu.
Dan saya katakan bahwa pemberitaan di pers itu tendensius.
Mengapa dia tidak mengambil secara utuh?
Mengapa dia tidak mengambil pertanyaannya?
Cuma jawaban saya yang diambil.
Jadi artinya apa?
Dia tidak melihat pernyataan itu secara kontekstual.
Nah, itu yang saya sesalkan.
Nah, ini sekaligus koreksi buat pers.
Tapi betul ya Pak Edi bahwa kemudian ada teguran dari Menteri Kesehatan kepada Anda di saat.
Karena itu kemudian diungkapkan di rapat dengar pendapat antara Menteri Kesehatan dengan Komisi 9 DPR.
Bentuk komunikasinya seperti apa?
Apakah memang betul teguran atau bagaimana?
Saya baru tahu hanya dari siaran TV.
Karena kemudian saya menjelaskan juga kepada beberapa teman teman bahwa konteks pernyataan saya tidak seperti itu.
Jadi yang melakukan disinformasi itu adalah pers, bukan saya.
Baik, tapi komunikasi dengan Menteri Kesehatan ataupun juga
Karena memang akhirnya anggota-anggota kabinet lain akhirnya memberikan komentar begitu ya, ataupun juga tanggapan begitu terhadap.
Pernyataan yang dikutip.
Sudah saya luruskan.
Sudah saya luruskan sejak Rabu kemarin.
Sudah saya luruskan.
Dan itu saya masukkan ke beberapa media.
Inti pernyataan saya seperti ini.
Akhirnya kemudian menjadi paham.
Jadi sekali lagi yang membuat disinformasi itu bukan saya.
Yang membuat disinformasi itu adalah pers.
Karena pers tidak mengutip pertanyaan dari audiens, langsung mengutip jawaban saya.
Kalau menguji jawaban saya yang memang kemudian menimbulkan disinformasi.
karena waktu itu saya tidak mengutip jawaban saya
Dia bertanya dalam konteks kekarantinaan kesehatan.
Makanya mengapa saya menjawab juga dalam konteks undang undang karantina kesehatan.
Kalau waktu itu pers dia mengutip pertanyaan secara utuh, dia mengutip jawaban saya secara utuh juga, tidak akan terjadi disinformasi.
Kemudian akhirnya menjadi polemik begitu ya.
Bahkan sampai terakhir ini ada informasi ada sejumlah pihak yang melayangkan somasi.
Betul itu Pak Edi?
Saya tidak tahu, tapi apa namanya, saya tidak merasa bersalah apa-apa.
Karena bukan saya yang kemudian membuat disinformasi itu terhadap publik, yang buat kan pers.
Karena tidak mengikuti pertanyaan dan jawaban saya secara utuh.
Jadi ada pertanyaan kemudian saya menjawab.
Karena pertanyaan waktu itu adalah dalam konteks kekarantinaan kesehatan.
Mengapa sampai saya jawabannya merujuk kepada pasal 93 Undang-Undang Kekarantinaan Kesehatan.
Karena penanyanya bertanya dalam konteks kekarantinaan kesehatan.
Pasti saya jawab dalam konteks Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2018.
Bukan undang-undang tentang wabah penyakit atau tentang undang-undang kesehatan.
Tapi kalau kemudian dalam somasi ini mereka meminta Anda untuk meminta maaf, apakah?
Saya tidak akan meminta maaf karena itu bukan kesalahan saya.
Sekali lagi saya tidak akan meminta maaf karena itu bukan kesalahan saya yang pertama.
Yang somasi, orang yang somasi itu dia ngerti nggak apa arti somasi.
Tahu nggak somasi itu apa?
Somasi itu dasarnya harus ada tusteming, ada harus kesepakatan, harus ada suatu perjanjian.
Kalau terjadi ingkar janji baru ada somasi.
Jadi tolong tanya yang somasi itu dia ngerti nggak secara teori somasi itu apa.
Disuruh baca buku itu.
Itu gampang kok ada di bukunya Profesor Sudikno ya mengenai mengenal hukum.
Itu buku yang selalu diberikan di mahasiswa semester 1 di Fakultas Hukum.
Jadi tanya yang somasi itu dia tahu nggak sih arti somasi itu?
Somasi itu artinya apa?
Teguran dalam konteks ada suatu perjanjian.
Maka ketika orang itu lalai atau terjadi wanprestasi, sebelum dilakukan gugatan ada yang namanya somasi.
Somasi itu teguran.
Ini saya sama orang yang somasi aja nggak kenal, tiba-tiba dia somasi.
Jadi ya apa namanya sudah salah menggunakan istilah, terus itu di publik lagi.
Jadi saya ya saya diam-diam aja.
Saya tenang-tenang saja.
Jadi disuruh belajar lagi lah yang bikin somasi itu ya.
Suruh baca bukunya Sudikno Mertokusumo tuh mengenai mengenal hukum, ya.
Jadi supaya lebih clear lagi begitu ya Pak Edi.
Jadi intinya sebetulnya masyarakat yang menolak vaksin itu tidak bisa disangsi pidana, begitu ya?
Masyarakat yang menolak vaksin, maka apa yang kemudian kita harus lakukan terhadap mereka yang menolak vaksin?
Yang harus kita lakukan adalah memberi pemahaman, memberi pengertian, dan sosialisasi.
Timbul kesadaran masyarakat bahwa oh, vaksin itu adalah penting.
Penting untuk siapa?
Penting untuk diri sendiri.
Penting untuk siapa?
Penting untuk masyarakat di sekelilingnya.
Benar, vaksin itu adalah hak kalau kita merujuk kepada undang-undang kesehatan.
Tetapi Anda harus ingat bahwa ketika Anda menggunakan hak Anda, ketika Anda menentukan hak Anda.
Itu Anda juga punya kewajiban untuk menghormati hak orang lain.
Terakhir kalau begitu Pak Edi, ini kemudian sudah menjadi polemik.
Pernyataan Anda kemudian menjadi polemik.
Kira kira langkah apa yang kemudian akan Anda lakukan untuk meredam polemik yang terjadi?
Saya kira saya tidak melakukan apa-apa.
Di sini kan orang sudah akan jelas.
Kompas sudah merilis.
Kompas itu sudah merilis, saya meluruskan pernyataan saya itu sejak hari Rabu.
Dan kepada Pak Menteri Hukum dan HAM pun saya sudah melihat ini yang sebenarnya terjadi seperti ini.
Kemudian itu hanya diikuti sebagian dan saya sudah memberikan rilis.
Jadi saya tidak perlu melakukan apa-apa.
Karena apa? Saya tidak bersalah.
Karena apa? Kesalahan yang menciptakan polemik itu adalah distorsi informasi dari pers, bukan saya.
Oke, artinya di dalam internal anggota kabinet pun juga sudah clear begitu ya, Pak Edi?
Sudah clear, tidak ada masalah.
Baik, baik. Kalau begitu Pak Edward Homar Syarif Hiariej, Wakil Menteri Hukum dan HAM, terima kasih atas waktunya di CNN Indonesia Newscast.
Selamat malam, Pak.